Berjalan menyusuri perkebunan, semak, dan sungai dilakukan ratusan warga Desa Puding Besar, Kabupaten Bangka, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Tiba di hulu sungai, mereka bergotong royong menebat air atau mengadang air dengan terpal dan kayu sebagai penopangnya.
Nebat biasanya dilakukan di salah satu anak aliran sungai untuk menahan laju air sehingga debit air di hilir menjadi berkurang.
Setelah ada aba-aba dari orang yang dituakan, warga lalu berbondong-bondong masuk ke sungai untuk menangkap ikan maupun udang yang dilakukan secara tradisional dengan alat tangkap terbuat dari wareng.
Cara menangkap ikan ini oleh masyarakat Bangka dikenal dengan istilah nanggok.
Nanggok di sungai seperti ini hanya bisa satu kali dalam setahun dan dilakukan ketika air sungai mulai surut akibat cuaca panas atau musim kemarau.
Berbagai macam ikan air tawar seperti ikan gabus, ikan baung, udang galah, dan lainnya berhasil ditangkap warga.
Warga dilarang keras menggunakan racun untuk menangkap ikan dan sanksi berat bagi pelaku telah menanti jika nekat menangkap ikan menggunakan cara yang dilarang.